baik hasil dari hari ini otopsi ulang akan dibawa ke pengadilan dan tidak akan dipublikasi apa tanggapan dari keluarga atau tim kuasa hukum
Melihatnya apakah sejauh ini dependensi akan berjalan dalam otopsi ulang hari ini? Tentunya mereka ini kan ditugaskan oleh institusinya masing-masing. Bahkan salah satunya penugasannya langsung dari Panglima Angkatan Bersenjata. Tentunya sebagai warga negara yang baik, ya, yang berprofesi sebagai advokat dan keluarga, kami menyambut baik dan kami memberikan apresiasi. Harapan kami semua yang ditugaskan memiliki integritas dan profesionalitas dalam bekerja sehingga kami memberikan terhadap apa yang sebenarnya terjadi terhadap jenazah korban. Apa saja luka-luka tersebut sehingga ada penjelasan dan tidak lagi menjadi kesimpangsiuran dan ketidakjelasan. Seperti itu, Bu. Baik, hasil dari hari ini otopsi ulang akan dibawa ke pengadilan dan tidak akan dipublikasi. Apa tanggapan dari keluarga atau tim kuasa hukum? Tapi nanti dijawab Bang Martin usai jeda. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia News Hour. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour. Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama narasumber kami pada siang hari ini. Ada kuasa hukum pihak keluarga dari
Yang terjadi tadi ketika tim kami mewawancarai Bang Kamarudin di lokasi juga di sana di Sungai Bahar.
Bang Kamarudin tadi menyatakan bahwa tentunya ada kesiapan mental yang harus dihadapi oleh tim penyidik untuk melakukan otopsi ulang pada hari ini.
Kalau Anda melihat dari penyidik yang hadir di sana seperti apa gambaran dari kedatangan mereka hingga detik ini di sana?
Ya, mengenai penyidik yang hadir, tentunya memang masih.
Penyidik yang sama yang menangani pelaporan kami.
Memang saya setuju oleh apa yang disampaikan oleh Bang kita ya, Bang Kamarudin, terkait adanya kehati-hatian.
Karena memang kita tahu ya Pak, bahwa ditemukan jenazah dan tewasnya Brigadir Joshua ini di rumah salah satu jenderal.
Beliau juga memiliki historis selain di kedinasan Propam dulu pernah.
Dinas juga di Direktorat Tindak Pidana Umum.
Nah, tentunya mungkin menurut analisa saya, kehati-hatian tersebut ada kaitannya dengan ditemukannya jenazah korban tewas dan juga histori dari pemilik rumah tersebut.
Sehingga di institusi Polri ini kan bekerja mereka menggunakan sistem kepangkatan, Pak.
Oleh karena itu tentunya mereka juga harus sangat berhati-hati.
Jangan sampai salah melangkah.
Sehingga bisa menyebabkan ada publik beranggapan bahwa pekerjaannya tidak profesional.
Mungkin itu dari saya, Pak.
Bang Martin, kalau tadi disampaikan juga bahwa dari Polri bahwa akan dibawa ke pengadilan dari hasil otopsi pada hari ini.
Kalau harapan dari pihak keluarga dan juga tim kuasa hukum seperti apa?
Apakah dengan ditemukannya fakta baru akan menguak tabir dari kematian Brigadir Yosua ini?
Ya, sesuai dengan ini ya hukum acara ya, Bung Hermanov, bahwa hasil visum atau hasil otopsi itu adalah keterangan ahli.
Baik melalui surat maupun keterangan ahli dari dokter yang memeriksa.
Memang semua itu nanti akan disampaikan melalui penegak hukum ya, khususnya rekan rekan kita yang melakukan pro justisia dari penyidik.
Kejaksaan, sampai dengan pengadilan.
Jadi kita ikuti saja prosesnya, Pak Hermano. Saja prosesnya.
Tapi diminta juga tidak berspekulasi, Bang Martin, dari Pak Deddy Prasetyo, Kadiv Humas.
Diminta pihak keluarga maupun tim kuasa hukum tidak berspekulasi terkait dengan temuan luka-luka lain.
Apakah Anda juga akan menghormati pernyataan ini?
Kami tegaskan tidak ada yang berspekulasi, Bu.
Kami mengutarakan dan menyampaikan fakta-fakta yang kami temui.
Didasarkan dengan foto-foto.
Yang awalnya ada dugaan ataupun informasi yang kami anggap tidak sesuai dengan apa yang kami temukan.
Publik ini ya dan juga anggota-anggota Polri yang lain yang masih berpangkat rendah membutuhkan kejelasan.
Membutuhkan kepastian hukum.
Membutuhkan juga informasi yang berimbang.
Manakala kami dianggap berspekulasi, saya pikir biarlah publik yang menilai.
Tapi.
Tidak ada niatan kami untuk berspekulasi.
Kami hanya menghadirkan apa yang kami temukan berdasarkan fakta-fakta.
Tidak ada dusta di antara kita.
Tapi Bang Martin, kalau kita mengikuti perkembangan terbaru dari kuasa hukum menyatakan memiliki saksi kunci.
Saksi kunci ini apakah orang terdekat dari almarhum atau seperti apa?
Pasti, saksi kunci ini adalah orang terdekat dari almarhum.
Bagaimana cara melihatnya?
Karena komunikasi intens.
Komunikasi tersebut tidak disampaikan langsung kepada orang-orang terdekat yang lain.
Tentunya saksi kunci ini memiliki hubungan yang dekat.
Kalau dari dokumen yang dimiliki oleh saksi kunci sejauh ini apa saja, Bang Martin?
Dokumennya adalah keterangan saksi.
Sebagaimana KUHP mengatakan bahwa bukti adalah keterangan saksi.
Lalu yang berikutnya adalah rekaman elektronik ataupun alat bukti elektronik.
Yang berisi percakapan maupun.
Transkrip pembicaraan dan juga panggilan.
Yang mengungkap suatu petunjuk adanya suatu ancaman.
Yang ditujukan kepada almarhum yang dilakukan oleh circle ataupun squad.
Ya, yang disebut dengan skuad dalam satu lingkaran dari almarhum.
Dan yang melakukan dan menunjukkan ancaman kepada almarhum bukan Bharada E.
Jadi oleh karena itu kami yakin bahwa pelaku.
Dari dugaan tindak pidana pembunuhan berencana.
Tindak pidana pembunuhan dan tindak pidana penganiayaan yang mengakibatkan korban meninggal.
Sebagaimana laporan kami, kami sangat meyakini bahwa pelakunya lebih dari dua orang.
Berarti memang kalau saksi kunci ini tidak bisa dipublikasikan untuk inisial maupun identitas.
Tapi sejauh ini tim kuasa hukum apakah sudah meminta perlindungan ke LPSK, Bang Martin?
Setuju bahwa memang saksi kunci ini kami lindungi.
Untuk saat ini masih kami dan juga keluarga dan rekan-rekan mitra yang lain.
Bekerja sama dalam artian memastikan keamanan bagi saksi kunci ini.
Terkait LPSK, saya tergabung di firma hukum Victoria yang dikoordinatorkan oleh
Abang kita Kamarudin Simanjuntak.
Tentunya segala hal mengenai tindakan dan juga permintaan bermitra dengan lembaga negara yang lain.
Harus berdasarkan pertemuan yang disepakati oleh lawyer-lawyer yang lain.
Dan juga ketua koordinator kami.
Nah, terkait LPSK memang sesuai dengan penyampaian dari abang kita.
Ada hubungan dan juga sejarah yang kurang baik.
Sehingga sampai saat ini kami belum mempercayai.
Untuk bisa menyerahkan ataupun meminta perlindungan terhadap saksi kami untuk ke depan.
Mengingat lagi juga sudah ada pengajuan dari bapak ataupun istri dari Pak Sambo.
Untuk menjadi apa namanya terlindung.
Ini juga kami jadikan pertimbangan.
Apakah kami akan sama-sama meminta perlindungan terhadap lembaga yang sama.
Yang juga mengakomodir terhadap.
Di mana lokasi jenazah tersebut ditemukan.
Terakhir sebelum kita tutup.
Bang Martin, saya ingin tahu tanggapan dari tim kuasa hukum.
Komnas HAM sudah memeriksa ya.
Dari atau memanggil beberapa tim atau pihak seperti tim forensik.
Yang telah melakukan otopsi pertama.
Kemudian juga telah memanggil Baradae.
Kemudian sejumlah ajudan lainnya.
Termasuk juga pada hari ini.
Diagendakan akan mengundang dari tim digital forensik.
Ataupun dari cyber.
Kalau Anda memandangnya.
Seberapa pentingkah dari penyidikan yang dilakukan oleh Komnas HAM?
Mengingat dia atau dari tim Komnas HAM ini.
Bukanlah dari tim atau lembaga yang akan dibawa ke lembaga peradilan.
Karena ada unsur pidana di sini.
Ya, yang kita tahu bahwa.
Apabila terjadi tindak pidana umum.
Penegak hukum yang berwenang untuk menjadi penyelidik atau penyidik.
Ataupun melakukan penegakan hukum adalah awalnya polisi.
Nah, terkait mengenai Komnas HAM.
Saya pikir memang mereka menjalankan fungsinya sesuai amanat undang-undang HAM ya.
Di Undang-Undang tahun 99.
Dan kami tidak ada bentrokan kepentingan.
Dengan apa yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Dan sampai saat ini kami belum tahu apa yang didapatkan informasinya.
Melalui pemanggilan dari para ajudan-ajudannya Bapak Sambo.
Rekan-rekan dari Komnas HAM menemukan suatu petunjuk-petunjuk lain yang lebih penting.
Yang dapat dipersesuaikan dengan apa yang sudah kami temukan.
Apa yang dengan polisi temukan.
Sehingga nanti Komnas HAM bisa membuat satu kesimpulan.
Dan membuat rekomendasi terhadap dugaan tindak pidana pembunuhan berencana.
Yang korbannya adalah anak dari klien kami.
Yaitu Brigadir Yosua Huta Barat.
Baik, terima kasih atas.
ada tambahan satu
ada tambahan satu boleh
Diskusi ya, silakan.
Terakhir Bang Martin.
Ini satu lagi tambahan.
Pada saat sebelum penguburan.
Keluarga itu sempat dimintakan.
Permintaan terakhir oleh salah satu petinggi di Mabes Polri.
Permintaan keluarga pada saat itu adalah meminta agar ketika dimakamkan.
Prosesi yang dilakukan adalah prosesi penghormatan secara institusi.
Yang mana korban ini adalah dari Brimob.
Tadinya harapannya dilakukan melalui prosesi tata cara penghormatan melalui Brimob.
Namun pada saat pemakaman di hari Senin itu.
Tidak dilakukan dengan alasan kekurangan administrasi.
Walaupun memang ada secari kertas yang ditandatangani ya.
Oleh pejabat Mabes Polri yang mengatakan akan direalisasikan.
Nah, pada saat kami bertemu dengan ini ya.
Perwakilan dari Mabes Polri di hari Rabu minggu lalu.
Salah satu poin selain permintaan otopsi ulang adalah.
Kami meminta setelah dilakukan eksomasi.
Jenazah ini ketika selesai bisa dimakamkan secara layak dan patut.
Sebagaimana kedinasannya yang bersangkutan pernah berdinas sebagai korps ya.
Nah, kami mengharapkan Mabes Polri bisa merealisasikan.
Sehingga ada penghargaan bagi korban dan juga keluarga.
Secara institusi yang diberikan oleh negara ini.
Melalui instrumennya Mabes Polri.
Baik, baik. Semoga Mabes Polri paham soal ini.
Terima kasih Bang Martin Lukas Simajuntak.
Tim kuasa hukum dari jenazah atau almarhum dari Brigadir Yosua.
Atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Selamat siang, salam sehat, Bang Martin.